Jelang putusan Mahkamah Konstitusi, Wakil Presiden ke-10 dan 12 RI Jusuf Kalla meminta masyarakat bersabar dan menunggu besok.
JK juga menegaskan akan menerima apa pun hasilnya.
Hal ini diungkapkan JK usai menghadiri pertemuan Saudagar Bugis Makassar di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Wakil Presiden ke-10 dan 12 RI ini meminta semua pihak bersabar menunggu putusan MK.
JK hanya menegaskan semua pihak bisa menerima putusan MK.
Sedikit Pak juga terkait putusan MK besok.
Kalau pertemuan dengan Megawati banyak.